Kepolisian Resor Poso Jumat pagi mendatangi rumah sejumlah keluarga terduga teroris.
Yang tergabung dalam kelompok Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Santoso.
Mereka meminta agar terduga teroris menyerahkan diri.
Polisi menyerahkan maklumat Kapolda Sulawesi Tengah.
Brigadir Jenderal Polisi Rudi Sufahriyadi.
Kepada keluarga Basri alias Bagong.
Bagong adalah salah satu pimpinan Askari atau sayap militer kelompok Santoso.
Dalam maklumat tersebut disebutkan bahwa aparat Satgas Operasi Tinombala
Akan memperlakukan mereka secara manusiawi.
Serta menjamin keluarga selama proses peradilan jika terduga teroris menyerahkan diri.
Polisi juga menyebarkan maklumat ini di pusat-pusat keramaian.
Serta disiarkan di radio-radio komunitas setempat.
Pemasangan maklumat untuk hari ini kita fokuskan di tempat-tempat keramaian.
Di tempat fasilitas umum.
Begitu juga ada keluarga-keluarga yang kita datangi.
Kita himbau bahwa bisa juga membantu kami.
Kepolisian, TNI yang sedang bertugas saat ini.
Supaya mereka bisa menyerahkan diri.